Hadirin dan juga pemirsa, Dewan Juri telah kembali bergabung bersama dengan kami.
Dan nampaknya cukup sengit mungkin ya di ruang sidangnya sampai memakan waktu yang lebih lama dari yang kita prediksi.
Dan yang pasti satu hal yang saya ingat, kalau tidak salah Bang Anies, ini kedua kalinya ya Abang hadir untuk Abang None Jakarta.
Yang pertama tahun 2008, dua, tiga kali.
Hadir, 2019 bukannya lagi ada tugas waktu itu?
Oh, tapi hadir ya?
So, lupa saya ingatannya, kelamaan.
Tolong Bang, lain kali. Skip, 2021 Lain kali kalau jadi host Abang None itu kita dikontrak 10 tahun gitu.
Atau 3 periode sekalian. Jadi kami tahu itu sejarah.
Benar-benar ingat langsung.
Baik. Bapak Gubernur, hadirin sekalian, Dewan Juri, terima kasih sudah berkumpul kembali.
Dan terima kasih masih terus berkomitmen untuk memberikan penilaian objektif dan dalam satu hati melayani.
Di tangan kami ada amplop tiga besar.
Hanya perlu kita berdua ingatkan kepada para finalis yang namanya tidak disebutkan.
Kami mohon tetap tegak berdiri, semangat dan percaya diri. Sebab predikat-predikat lain menunggu kalian.
Betul sekali, predikat harapan 3, harapan 2, dan harapan 1.
Bisa menjadi milik nama-nama Abang None yang tidak kami sebutkan dalam posisi tiga besar pada malam hari ini.
Anya, nama-namanya sudah ada di tangan kami. Telah disetujui oleh Ketua Tim Dewan Juri Ibu Sri Haryati.
Terima kasih ketua, terima kasih juri.
Siapkan diri Anda.
Mudah-mudahan ini sesuai dengan harapan dan ekspektasi Anda.
Dan kalaupun tidak, kembali lagi.
Ini adalah hasil penjurian tidak hanya pada malam ini,
Tapi dari awal ajang pemilihan ini dimulai melalui tahap pre-eliminasi sampai dengan malam hari ini.
Ini penilaian yang begitu lengkap.
Dan menghasilkan tiga besar Abang None Jakarta 2000.
Yang pertama, kepada Abang, selamat dari.
Jakarta Pusat, nomor 35, Bang.
Berhasil diraih oleh.
Kepulauan Seribu, nomor 36, None Zaida Jamila Henry.
Yang berhasil masuk ke tiga besar Abang None Jakarta 2000.
Jakarta Selatan, nomor 27, Abang Firmansyah Raharjo.
Siapakah none berikutnya di tiga besar?
Dia adalah None dari Jakarta Selatan, nomor 20, None Salwa Ravila.
Tinggal satu pasangan lagi yang memasuki posisi tiga besar. Ya.
Jagoan Anda.
Kami ingatkan penilaian untuk masuk ke posisi tiga besar tidak dilakukan hanya berdasarkan penampilan mereka pada malam hari ini.
Tapi merupakan akumulatif dari penjurian di awal perjumpaan mereka dengan 9 dewan juri kita di awal kompetisi ini dimulai.
Abang yang masuk ke posisi 3 besar.
Ajang pemilihan Abang None Jakarta 2022 pada malam hari ini.
Satu tempat terakhir untuk None.
Satu tempat terakhir berhasil diraih oleh.
Hadirin dan pemirsa, ini dia tiga besar finalis Abang None Jakarta.